Lagi ngintip bocah, udah pada berkelahi di dalam.
Nih dengerin nih, tuh, tuh, tuh, tuh.
Lagi pada berantem? Iya, tuh, tuh. Tuh, ya kan? Ini rasain. Tuh, betul kan? Ustaz, Ustaz. Ya, yang mana ya? Pas Satpam, saya di sini. Pakai pindah ke belakang lagian. Wa inna.
La'ajran ghaira mamnun. Wa innaka la'ala khuluqin.
Tubsiru wa yubsirun bi ayyikumul.
Inna rabbaka huwa a'lamu bima.
Fayudhinun. Wala tuti' kulla hallafin mahin. Shadaqallahul azim. Subhanallah. Ya, gimana Ustaz? Makhraj, tajwid, dan lainnya.
Sayang sekali Said ini punya bakat yang bagus.
Kalau dia terus di pondok ini.
Dan saya yakin.
Dia akan lebih bagus lagi.
Dia terus ada di Kunanta ini.
Said, kita mau kok jadi teman kamu.
Said, kamu jangan pergi ya.
Kita mau kok jadi teman kamu.
Sama suara kamu yang merdu banget.
Belajar sama kamu di Kunanta.
Jadi jangan pergi ya, Said.
Said.
Ustadz sangat berharap kepada kalian.
Supaya kalian bisa menjadi.
Peserta yang terbaik.
Membawa kebanggaan untuk pesantren Kunanta.
Insya Allah ya Pak Ustadz.
Mohon doanya ya, teman-teman.
Jangan lupain aku juga ya. Iya, ih. Dodot.
jangan lupain aku juga ya
Dot, kalau kamu lupain aku.
jangan lupain aku juga ya

Itu apa?
Ulala.
Mellow.
Semua ya.
Kenapa jadi pada didramatisir begini sih?
Kalau artis-artis pemain drama itu rambutnya berantakan harus disisir.
Jadi drama sih.
Lagian ini Dodot sama Said itu.
Mau pergi lomba, bukan mau pergi perang.
Jadi cukup kalian doakan.
Supaya mereka berdua ini mendapatkan gelar juara.
Mohon doanya mudah-mudahan sukses.
Dan membawa nama harum Kunanta.
Ustadz Ridwan, tolong titip Kunanta ini selama saya pergi ya.
Jalan-jalan bersama si.
Hati-hati di jalan.
Jalan-jalan ketemu anak nakal.
Makasih ya, Kal.
Udah kalau gitu main yoyo warnanya coklat.
Jangan lupa doanya ya.
Ya, kalau gitu kita pamit dulu semuanya, Ustaz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Coklatnya jangan lupa ya.
Aku masih gak terima.
Seharusnya aku yang menang.
Terus aku yang pergi.
Udahlah Sobri.
Menerima kekalahan aja, keles.
Gak bisa, aku tuh gak terima.
Ya kan ini namanya perlombaan.
Jangan dimasukin ke hati.
Nanti kamu penyakit hati kronis.
Mau, penyakit hati kronis.
Ini kan masalah aku.
Kok kamu jadi marah sih? Aku cuma bilang.
Ah, berisik.
Pada gedebugan di dalam, pasti mau bocah pada berkelahi ini.
Ajak berantem kan? Mau ajak berantem? Berantem.

Udah pada berkelahi di dalam.
Lagi pada berantem?
Tuh, tuh ya kan?
Nih rasain.
Betul kan?
Ya, yang mana ya?
masa pang gak kebeli
pala saya kenapa sih banyak pindang begini osad
Sobri, Haikal, kali ini kenapa sih? Malam-malam kok pada ribut? Hah?
Sobri nggak terima.
Dodot Ustaz.
Kamu yang ngomong.
Dia.
siapa juga gak jepran
Dia malah ngajak berantem, Ustaz. Siapa juga Sudah.
Sobri, nama kamu itu kan artinya sabar.
Jadi kamu itu harus bisa menerima kekalahan dengan lapang dada.
Insya Allah nanti kalau ada kesempatan ya, kamu itu bisa menang.
Nambah-nambahin omongan aja.
Sesungguhnya Allah itu bersama dengan orang-orang yang sabar.
Tadi saya sabar, tapi si Sobrinya nggak mau sabar.
Sekarang kalian berdua saling memaafkan, habis itu tidur.
Kasih tangannya.
Wow, jorok Ustaz. Ya udah nggak usah, bagus.
Haikal, Haikal nggak boleh gitu.
Hah, itu kan pesantren Kunanta yang mau dibeli, Bos.
Pesantren Kunanta ada di TV.
No, lihat tuh. Wah.
Si bos harus.

kalau nggak dulu kalau nggak
Ada apa dengan TV?
Ada lokasi pesantren Kunanta yang mau bos beli.
Yang bener kamu.
Bos, kayaknya malahannya luas pisan, Bos.
Ah, udah deh.
Pokoknya kalian secepatnya cari tahu. Jangan sampai gagal. Kudu beres. Yaudah, kuping saya sakit dengar suara kalian. Iya, bos, siap, siap, siap, siap. Aduh.
Kita harus.
Siap.